Tolong sembuhkan Prabu Marta Singa.

Bukankah kau ingin melayat ibundamu?
Aku tidak akan mengampunimu.
Aku tidak akan membiarkanmu lolos.
Kali ini kau tidak akan selamat, Kian Santang.

Martasinga. Aku harus lebih hati-hati.
Itu belum seberapa.
Aku akan membuatmu luka yang lebih parah.

Aku harus menolong Marta Singa.

Dia itu murid Resi Guru juga.
Aku masih bisa memakluminya.
Aku masih bisa memaafkan.
Tapi jangan harap.
Adalah memalukan aing.
Harga diri aing.
harga diri aku
Sampai jumpa.